Lo juga gak lucu.
Gue yang gak lucu.
Nah, bagus kan?
Kasih lanjut sudah ini.
Eh, kalian mau ke mana?
Tunggu. Tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalian ini dipanggil.
Apa sebaiknya aku turuti permintaan Melda?
Supaya masalah kami segera selesai.
Dan dealing juga bisa segera dilakukan.
Saya ngerasa apa yang ibu minta itu berlebihan.
Berlebihan bagaimana ya?
Saya rasa malah ini belum ada apa-apanya.
Dibanding apa yang terjadi pada anak saya.
Anak saya itu diskors satu minggu.
Bahkan dia ketinggalan pelajaran selama itu.
Anak saya dibully oleh teman-temannya.
Dan Bapak tahu itu karena siapa?
Karena anak dia.
Tapi menurut saya, Bu,
Itu masalah anak-anak.
Seharusnya tidak disangkut pautkan dengan masalah pekerjaan.
Sebelumnya kan pernah saya jelaskan ya, Pak.
Bahwa urusan pribadi saya ini.
Bisa mempengaruhi tingkat kepercayaan saya pada kinerja dia.
Apakah Pak Denny keberatan dengan permintaan saya?
Sepertinya Ibu Mila tidak keberatan.
Karena sudah seharusnya.
Sebagai seorang ibu mempertanggungjawabkan perilaku anak Anda.
Karena kelakuan anak Anda.
itu pasti sesuatu yang tidak bisa diperlukan
Sesuai dengan kelakuan orang tuanya.
Permintaan saya simpel.
Dan mau bertanggung jawab dengan kelakuan anak ibu.
Arin sama nyokapnya jahat banget sih.
Masa ya orang disuruh berlutut?
Pakai acara live.
Lagi.
Kelewatan banget sih lo, Rin.
jangan mentang mentang lo rim
jangan mentang mentang lo rim
Bisa seenaknya ya sama orang lain.
Eh, gue kayak gitu tuh buat ngasih pelajaran ke Michelle.
Biar dia gak macem macem lagi sama gue.
Udah deh, gak usah protes.
Kayaknya anak-anak pada nggak suka deh.
Udah lah Bel ya.
Gue gak peduli.
Ya biarin aja.
Biar Michelle tuh kapok dan gak berani lagi ganggu gue.
Eh, Rin, maksud lo apa ngelakuin?
Bukannya selama ini justru lo yang cari gara-gara sama Michelle.
Lo kesel masalah diskors.
Itu kan salah lo sendiri.
Makanya lo tuh layak diskors.
Rifki kecelakaan tuh juga gara-gara Michelle.
Jadi dia pantas lah ngedapetin itu.
Lo sampai segitu cintanya sama anak IPS itu.
Lo ngelakuin hal yang gak masuk akal sama Michelle.
Mendingan sekarang lo suruh nyokap lo berhenti.
Sebelum gue turun tangan dan bikin perhitungan sama lo.
Lo pikir gue takut sama lo, hah?
Gue gak akan berhenti sampai Michelle tuh hidupnya sengsara.
Segitu bucin sama Rifki ya?
Sampai lo kehilangan akal sehat lo.
Lo nyadar gak sih?
Selama ini lo gak pernah dianggap sama Rifki.
Eh, lo sendiri ngaca.
Hah? Ngaca tau gak?
Pernah gak lo dialam sama Michelle?
Gak pernah kan?
Tapi yang lo lakuin itu ke Michelle jahat banget, tau gak?
Kalau lo punya masalah sama Michelle, ya selesaiin lah sama Michelle.
Jangan bawa-bawa orang tuanya.
Ih, jelas banget sih.
Gue tau lo anak mami ya.
Tapi lo gak perlu sampai kayak gitu, Rin.
Enggak.
Lu punya hati gak sih, Rin? Lu tau salah gak sih?
Jahat banget sih.
Lo udah denger kan?
Lagi lo tau kan?
Peraturan anak IPA sama IPS.
Tapi kenapa lo malah belain anak IPS kayak gini?
Lagian kan Michelle anak ipar, Rin.
Lo tega sama dia sampai kayak gini?
Jangan diem aja, Rin.
Eh, jawab.
Udah bisa diem gak sih?
Ngapain sih nyudutin gue?
Udah ngerasa paling bener kalian.
Saran gue nih ya.
kalian jangan cari masalah sama arin
kalian mau nyokapnya bikin keseluruhan
Kalian mau nyokapnya bikin perhitungan sama kalian semua?
Lo ngapain nyindir-nyindir gue kayak gitu?
Itu kan bukan Udah bisa diam gak?
Nyindir emang.
Tapi dia malah pergi sama Mike.
Kasian banget deh dia.
Memangnya Nona Riva tahu kah?
Kalau nona kepala batu IPA itu sama murid pertukaran baru itu pergi ke mana?
Harusnya sih ke kantor nyokapnya Arin ya.
lo tau alamat kantor nyokapnya arin
lo tau alamat kantor nyokapnya arin

Nggak tahu gimana bisa kita susulin mereka, Riva.
Ya terus gimana dong? Gue gak tenang kalau kayak gini, gue pasti kepikiran terus.
Masa kita diem aja sih?
Jadi mending sekarang kita balik ke kelas.
Lagian udah bel kan?
Ntar malah dimarah Pak Jaya.
Bener kata Davin.
Mendingan sekarang kita balik ke kelas.
Daripada kena hukum.
Toh ini juga bukan masalah kita kan.
Jadi ngapain kita ikut campur?
Lagi pula, Michelle itu cewek yang lagi deket sama Rifki sekarang.
Rifki itu sahabat gue dari kecil.
Emangnya gue salah ya berusaha untuk jagain Michelle selama Rifki masih sakit?
Ya lo berlebihan, Fa.
Michelle itu bukan anak kecil lagi.
Dia pasti bisa urus dirinya sendiri.
Gue yang berlebihan atau lo yang gak peduli sama sekali?
Farel, emangnya lo gak kasian sama Michelle?
Masa lo gak ada rasa iba sama sekali sih, Rel?
Setelah lihat live Instagram tadi.
Jahat banget deh lo.
Gue yang jahat.
Itu tuh biar mereka aja yang ngurusin.
Ngapain kita ngurusin mereka, Ria?
Gak bisa, itu urusan gue juga.
Karena Michelle itu sahabat gue.
Dan Michelle itu cewek yang paling dekat sama Rifki.
Gak mau, gak bisa. Tapi dia kan udah gede.
Ampun. Emang kena.
Sudah, sudah, sudah.
Kamu orang berdua ini mau ribut kah?
Ih, Farel aneh lagi.
Sebagai cowok pacarnya Nona Riva.
Bukannya jaga dia.
Malah ajak dia berantem, berantem, berantem terus.
Kalau begitu sekarang beta kasih ruang dan waktu untuk kalian berdua.
Dari sudut biru.
Dari sudut merah.
Apaan sih lo berdua? Gak jelas tau gak? Eh.
Kasih tahu, kawan.
Lo juga gak lucu.
Gue yang gak lucu.
Ah, bagus kan? Berantem-berantem toh.
Kasih lanjut sudah ini.
Eh, kalian mau ke mana?
Tunggu! Tunggu, tunggu, tunggu.
Kalian ini dipanggil malah kabur.